Istana Merdeka heboh jogetan.
Ya, momen inilah yang terjadi saat penyanyi cilik Farel Prayoga.
Tampil pada upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia pagi tadi.
Farel yang menyanyikan lagu berbahasa Jawa, Ojo Dibandingke.
Berhasil membuat tamu yang hadir bergoyang mengikuti irama lagu.
Sejumlah menteri pun beranjak dari tempat duduknya dan ikut berjoget.
Mulai dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Menteri Keuangan Sri Mulyani, hingga Menteri BUMN Erick Thohir.
Sementara itu Presiden Jokowi dan Ibu Negara Iriana.
Memilih berjoget dari
Lewat akun Instagram pribadinya, Presiden Jokowi sempat membagikan momen.
Saat ia berbincang dengan Farel di acara gladi resik upacara peringatan kemerdekaan.
Pada 16 Agustus kemarin.
Presiden sempat berpesan pada penyanyi yang kini duduk di kelas 6 sekolah dasar tersebut.
Agar tak lupa belajar.
Jangan lupa belajar, ya. Siap. Jangan lupa juga sekolah terus sampai setinggi-tingginya.
Farel Prayoga adalah penyanyi asal Banyuwangi, Jawa Timur yang menjadi viral di media sosial.
Setelah menyanyikan ulang lagu Ojo Dibandingke yang sebelumnya dinyanyikan oleh Denny Caknan dan Abah Lala.
Hati ini hanya ada Pak Jokowi.